Halo, selamat pagi. Anda masih menyaksikan program Go Mudik Update 2018 bersama saya Iqbal Kurniadi.
Di hari Minggu pertama Lebaran Idul Fitri, ruas tol Cikarang Utama terpantau ramai lancar.
Kepadatan masih terpusat di ruas tol Cikarang arah Cikampek, sebaliknya tol arah Jakarta belum menunjukkan peningkatan jumlah kendaraan.
Pihak Jasa Marga dan kepolisian pun tampak masih berfokus pada arus lalu lintas arah Cikampek.
Tren mudik di tahun ini cenderung bergeser dibandingkan tahun sebelumnya.
Ini terbukti dari jumlah kendaraan arah Cikampek setiap harinya yang berselisih cukup jauh di atas prediksi pihak Jasa Marga. Baik, saat

Terdapat lampu merah ataupun traffic light begitu yang menyebabkan kendaraan banyak berpusat di titik tersebut.
Sedangkan untuk dari arah pintu tol Tanjung Mas ke arah Demak, terlihat di sini hanya beberapa kendaraan pribadi saja yang melintas seperti roda 4 dan juga roda 2.
Namun begitu Anda patut waspada karena banyaknya kendaraan-kendaraan seperti taksi yang parkir sembarangan di pinggir jalan yang tentunya akan menghambat jalur ataupun laju kendaraan yang melintasi kawasan tersebut.
Lalu kami ajak Anda ke titik lainnya.
Seperti halnya di Tarahan atau Lampung, di sini terlihat cukup lancar di kawasan tersebut.
Baik dari arah Bakahuni menuju Bandar Lampung maupun arah sebaliknya dari Lampung, Bandar Lampung ke Bakahuni.
Tidak terlihat kendaraan-kendaraan besar yang melintasi kawasan tersebut, hanya kendaraan kecil saja seperti halnya motor yang ada di kawasan itu.
Lalu kami ajak Anda untuk melihat wilayah lainnya yang cenderung padat di kawasan Wangon.
Kita lihat di sini ternyata untuk di kawasan Wangon sendiri terlihat cukup lancar di perempatan ini.
Untuk yang lurus ke arah atas ini adalah menuju ke Yogyakarta dari arah Bandung.
Sedangkan untuk sebaliknya ini adalah yang menuju ke arah Bandung.
Banyak sekali kendaraan-kendaraan, terutama kendaraan pribadi yang melintasi kawasan tersebut. Anda patut waspada juga.
Dengan adanya kendaraan-kendaraan roda 2 yang berada di kawasan tersebut.
Itu tadi beberapa titik yang selama ini menjadi kawasan ataupun lokasi yang menjadi titik krusial akan terjadinya kemacetan.
Namun kami ajak Anda kembali untuk memantau bagaimana arus lalu lintas di wilayah Cikampek.
Karena memang tadi sebelumnya sekitar pukul 9 pagi produser lapangan kami sempat mengatakan bahwa akan terjadinya kemacetan di Kota Bandung karena banyak.
Yang berlibur ke sana.
Dan untuk di Cikampek sendiri sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Ruli Kurniawan di sana.
Yang terlihat di belakangnya cukup padat sekali ya dengan kendaraan-kendaraan besar maupun kendaraan kecil.
Ruli, apakah ini memang didominasi oleh para pemudik yang akan berlibur menuju Bandung atau seperti apa?
Ya, selamat pagi Iqbal.
Kalau dikatakan apakah ini pemudik yang akan menuju Bandung atau tidak, saya belum bisa memastikan tersebut.
Namun karena menuju Cikampek ini kita bisa ke Purwakarta ataupun bisa ke tempat-tempat atau wilayah lain yang memang melewati jalan tol Cikampek ini.
Dan kalau tadi saya coba untuk berkendara dari arah tol dalam kota menuju ke kilometer 33 tempat saya berdiri sekarang ini.
Kemacetan mulai terjadi di kilometer 10, tepatnya setelah wilayah persimpangan Cikunir setelah lewat dari pintu keluar tol Jati Bening.
Itu sudah mulai terlihat kepadatan di sana, langsung terus menuju ke gerbang tol Cikarang Utama.
Kepadatan cukup intens di sana, cukup panjang di sana, di mana laju kendaraan hanya sekitar 20 hingga 30 km per jam saja.
Sementara dari gerbang tol Cikarut setelah kita membayar tol di sana, dari gerbang tol Cikarut hingga sekarang di kilometer 33 juga nampaknya terus terjadi kepadatan kendaraan di sini.
Laju kendaraan juga masih sekitar 20, 30 hingga 40 km per jam saja.
Dan kalau tadi saya katakan bagaimana tadi ada sedikit penyempitan jalan di sana.
Ketika ada dari
Arah Cikampek dalam kota, kemudian ada perpecahan antara kendaraan yang akan keluar dari Cikarang Utama dan juga kendaraan akan melanjutkan kendaraan ataupun perjalanan menuju ke wilayah Jalan Tol Cikampek.
Dan memang nanti di kilometer 33 anda bisa lihat di belakang saya ini, di mana pihak kepolisian baru saja menutup rest area 33 karena memang volume kendaraannya di dalam sana juga sudah cukup padat.
Dan nanti memang di sejumlah rest area di sepanjang jalan tol Cikampek ini akan diberlakukan sistem buka tutup.
Dilihat bagaimana volume kendaraan yang ada di rest area tersebut.
Dan nanti dari rest area 33 ini terus menuju ke kilometer 39 juga masih terpadat seperti itu.
Baik, itu tadi laporan Ruli Kurniawan yang menyampaikan bahwa memang kondisi di Tol Cikampek, tepatnya di kilometer 33 yang ada di kawasan Cikarang, terlihat cukup padat.
Terutama untuk para pemudik ataupun para warga yang ingin berjalan-jalan khususnya ke arah Bandung, Jawa Barat.
Dan itu tadi.
Demikian Gomudik update kali ini, saya Iqbal Kurniadi, sampai jumpa 1 jam mendatang.